Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mencoba alat pendeteksi virus corona yang dikembangkan para peneliti dari Universitas Gadjah Mada yakni Genos di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Genos C19, alat mendeteksi virus corona yang dikembangkan para peneliti dari Universitas Gadjah Mada, diklaim bisa mendeteksi virus corona lebih cepat dengan waktu deteksi hingga 80 detik.
Melalui mesin Genos, pengambilan sampel dilakukan terhadap Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dilakukan dengan hembusan nafas.
Hasil sampel kemudian keluar setelah 3 menit dengan hasil tes sampel Menteri Perhubungan negatif COVID-19.
Budi Karya menyatakan penggunaan GeNose sebagai tes COVID-19 nantinya mulai dilakukan secara bertahap.
Tahap pertama dimulai pada layanan kereta api di tanggal 5 Februari mendatang dengan biaya Rp20.000 per penumpang. Mengapa kereta api? Ya, kereta api juga kita tetapkan.
Tanggal 5. Ya. Karena kereta api ini ada jarak-jarak tertentu. Katakan Jakarta-Bandung aja. Jakarta-Bandung kan tarifnya 100.000. Kalau mesti antigen 100.000 lagi, itu kan mahal. Tapi dengan ini 20.000 atau mungkin nanti kalau skalanya menjadi